Nggak boleh, maunya.
Ikut dah.
Di rumah. Bagaimana Pak untuk debat malam hari ini?
Yang nanti disampaikan ya.
Secara umum kita.
Insya Allah siap.
Ngalir aja. Ini tadi main sama cucu.
Yang dibaca apa sih?
Oh ya, nih.
tapi nanti difokuskan ya pak
Tapi nanti difokuskan nggak, Pak?
Dari materi-materi itu. Apanya?
Yang dititik beratkan apa Pak dari materi tadi?
Utamanya di pemerintahan juga.
Juga nanti mungkin lebih detail di politik luar negeri kita.
Dan yang lain mengenai mungkin ideologi yang lebih apa.
Ideologi yang dijalankan dalam kehidupan sehari-hari.
Saya kira itu.

Elegan sih dalam.
Ya nantilah masa.
Debat langsung ke Makassar ya, Pak? Apanya?
Debat nanti ke Makassar.
Sampai Makassar mungkin jam 3.
Tiga nanti. Jadi kalau nggak bareng sama Pak Maruf, Pak? Apanya? Nggak bareng sama Pak Maruf. Nah,
Saya kan juga enggak juga.
Nanti kalau pas debat bersama.